Rum udah gak mau ngangkat telepon abang.
Gak baik loh Bang Robi mutusin silaturahmi.
Kok selalu tersudut ya?
Gua makin empat aja lihat kelakuan sulam. Belagu. Iya, kayak orang.
Si Tarno sama si Mali. Ya itu.
pasir yang disini yang namanya mas robi kemana
Sudah aman, Bu.

gak ada yang nanti

Eh, Pak Haji, belum tidur, Pak Haji?
Lu apain gerobak lu?
Ini sekedar syariat, Pak Haji.
Supaya dagangannya laris.
Jangan pakai istilah syariat deh.
Di Islam gak ada syariat kayak begitu.
Kalau lu mau laris.
Bubur lu harus lebih enak dari bubur yang lain.
Jangan pelit sama bumbu.
Iya, Pak Haji.
Ini Pak Haji.
Air dari sumur 7, Pak Haji.
Temen aye betapa di sono selama 7 hari 7 malam.
Katanya sih insya Allah.
Dagangan kita bakal laris, Pak Haji.
Laris kagak belekan mata lo.
7 hari 7 malam begadang.
Lu jangan bawa-bawa insya Allah.
Untuk sirik kayak gitu.
Itu kan temen ayah yang ngomong, Pak Haji.
Kepengen kayak Pak Haji.
Ayah mau pergi ke tanah suci, Pak Haji.
Bener, Pak Haji.
Niat lu bagus, pengen pergi haji.
Menepati panggilan dari Allah.
Ngelengkapin rukun Islam.
Nah, niat yang suci.
Jalan yang ditempuh juga kudu suci.
Jangan lu campur dengan hal yang sirik kayak gitu.
Maafin aye, Pak Haji.
Ayah nggak tahu kalau kita minta syariat.
Tempat yang keramat itu nggak boleh, Pak Haji.
Bener, Pak Haji.
Saya baru tahu.
Jadi ayah mesti gimana, Pak Haji?
Sepertiga malam yang terakhir.
Jangan lupa duha.
Ame perbanyak sodako.
Allah akan membukakan kemudahan buat lo.
Gak ada yang gak mungkin di hadapan Allah.
iya pak ji
Iya, Pak Haji.
Aye kapok, Pak Haji.
Kagak bakalan berbuat begini lagi, Pak Haji.
Kasih aja.
Rum udah gak mau ngangkat telepon abang.
Gak baik loh Bang Robi mutusin silaturahmi.
Posisi abang kok selalu tersudut ya?
Emangnya kenapa, Bang?
Tentang dua perempuan yang kemarin.
Tapi ini penting, Rum, buat abang.
Rum menganggap abang lelaki pengobrol cinta.
Enggak, bang. Udah, bang.
Udah gak usah diterusin lagi soal itu ya.
Perempuan yang satu.
Itu teman kantor abang.
Dia ditugaskan untuk menjenguk abang kemari.
Itu anak dari teman Bang Sulam.
Janda anak beranak satu.
Abang betul-betul kehabisan akal untuk ngusir dia.
Rum juga percaya sama Bang Robi.

Preman itu ibarat serigala.
Kalau perutnya kenyang, dia nurut.
Nah, ntar kalau perutnya lapar, keluar dah taringnya.
Terus nerkam kampung kita dengan kejam.
Abah, dari tadi kenapa sih suka banget ngegunjingin Haji Sulam?
Iya, Umi juga enek ngeliat tingkah lakunya.
Ame si gendut gebok ungkang tuh.
Eh, nggak boleh gitu, Abah, Umi.
Ingat loh, Abah sama Umi itu kan masih punya utang budi.
Sama utang uang sama keponakannya Haji Sulam.
Lu kenapa nyasar melulu sih ke situ?
Apalagi sekarang kan Rum udah bukan pacarnya Bang Robi.
Sekarang lu kagak jadi pacarnya lagi.
Iya, Mi, udah enggak.
Ya tapi Abah sama Umi siap-siap aja.
Karena sebentar lagi pasti Bang Robi itu akan nagih uangnya.
Apalagi kan sekarang Bang Robi lagi ada di rumah sakit.
Pasti butuh biaya banget loh, Bah.
Nah, Abah sama Umi siapin tuh uangnya.
Apalagi sih, Bah?
Kalau bisa lu bujuk si Robi deh.
Supaya dia kagak nagih hutang ke Abah.
Ya gimana ya, Bah?
Kan Rum sekarang udah bukan pacarnya Bang Robi lagi.
Ya Rum mau ngomong juga gak enak lah sama Bang Robi.
Tenang ya, Bah ya.
Bagaimana kalau kita pinjam aja duit sama si Rahmadi?
Tapi jangan sama babenya.
Sama dia pasti dapet.
Ya Umi, itu sih namanya gali lubang tutup lubang.
Nih, Umi pikir ya.
Misalnya Umi pinjam ke Bang Rahmadi.
Udah gitu nanti Bang Rahmadi tagih lagi utangnya ke Umi.
Umi mau pinjam sama siapa?
Dia.
Tidak bakalan nagih.
Kalau dia jadi mantu Abah.
Umi yakin Ramadi kepengen lu jadi bininya.
Dia cinta bener sama lu, Rum.
Kan dia anggota DPRD.
Duit 60 juta mah.
Enggak ya, Bah?
Pokoknya Rum gak mau dijodoh-jodohin kayak
Lagian Abah tuh tega banget sih sama anaknya.
Masa anaknya sendiri cuma dihargai 60 juta?
Abah bayangin deh, sama angkot juga mahalan angkot daripada Rum.
Kalau kayak gitu.
Enggak, Rum, gak mau.
Jahat banget deh Abah.
Rum, kalau 60 juta kemurahan.
Ntar Abah usulin deh 100 juta.
Juta kalau perlu.
Enggak mau Umi, Abah.
Mau 1 miliar pun Rum gak bakalan mau.
Kalau kagak ada jalan keluar bayar utang sama si Robi.
Gimana deh toko emas yang badan Umi dilego dulu.
Enak di lo gak enak di gue dong.
Nyesek dong gua jadi.
Gue gak bisa nemenin lo jagain Robi ke rumah sakit.